Kita awali After 10 dari berita COVID-19, tentunya ini tentang vaksinnya ya, Ila.
Wakil Ketua Komite Penanganan COVID-19 Erick Thohir menyampaikan saat ini pemerintah sedang melakukan penghitungan biaya vaksin COVID-19.
Ya, dan menurutnya setiap orang harus mendapatkan dua kali suntikan vaksin dengan jeda waktu 2 minggu.
Harga vaksin corona ini diperkirakan sebesar 25 hingga 30 dolar Amerika Serikat atau jika dihitung dengan kurs 14.600 rupiah.
Maka setiap orang harus menyediakan dana sebesar lebih dari Rp400.000.
Dan untuk mendapatkan vaksin ini, Erick Thohir menyatakan ada dua skema pembiayaan vaksin yang sedang dibahas.
Skema pertama adalah vaksin bantuan pemerintah yang didapat secara gratis.
Untuk skema ini pemerintah akan mengacu pada data dari BPJS Kesehatan.
Dan skema kedua adalah vaksin mandiri. Ini ditujukan bagi masyarakat yang mampu secara finansial.
Perhitungan awal harga vaksin ini.
Untuk istilahnya bukan per dosis, tapi untuk satu orang.
Karena satu orang ini dua kali suntik nantinya.
Dan jeda waktunya 2 minggu kurang lebih.
Itu harganya 25 sampai 30 dolar range-nya.
Tapi ini Bio Farma lagi menghitung ulang.